Ada. Koko adalah pedagang yang baik dan dia juga pandai matematika.
Dia sering membuat penjualan yang baik dan menghasilkan laba yang banyak.
Ayah Koko juga mengagumi keahlian Koko, tapi dia juga khawatir tentang putranya.
Sayang, Koko memberitahu aku tentang untung yang didapat hari ini.
Dia melakukannya dengan baik, ya?
Aku akan senang melihatnya menjadi pengusaha hebat suatu hari nanti.
Anak itu mempunyai bakat, sayang.
Tetapi kita harus berhati hati dengan kesombongannya yang semakin besar.
Kesombongan apa? Dia bagus dalam penjualan.
Itu saja. Kau yang terlalu khawatir.
Halo Koko, bisakah aku melihat salah satu topi bowlermu?
Ayahku mengajakku ke pemakaman dan tidak ada yang bisa aku kenakan dengan setelan hitamku.
Bah, topi bowler untuk orang dewasa.
Bagaimana jika kau membeli topi penyihir dan memakainya ke pemakaman?
Hmm, bukankah itu sedikit salah?
Apa yang salah dengan itu?
Kau mencari yang berbeda, temanku.
Pasti akan berbeda.
Ini sedikit lebih mahal daripada topi bowler.
Tetapi ini adalah apa yang semua orang kenakan hari ini.
Ini tren yang baru. Ini.
Oh, baiklah kalau begitu.
Kemarilah, akan aku tunjukkan.
Lihat, ayah, aku menjual topi penyihir.
Lihat berapa banyak yang aku hasilkan.
Oh, akhirnya topi itu berada di sini selama bertahun-tahun.
Kepada siapa kau menjualnya?
Ben? Temanmu Ben?
Untuk apa dia membutuhkan topi penyihir?
Tidak juga, aku yang membuatnya dia membeli.
Bukankah itu cara ayah melakukan bisnis dengan menciptakan permintaan?
Tunggu, aku tidak memiliki perasaan yang baik tentang ini.
Apa yang kau lakukan?
Bagaimana kau menciptakan kebutuhannya ketika dia tidak menginginkannya?
Oh, sederhana. Aku meyakinkan dia untuk membeli topi itu dan memakainya di pemakaman yang dia hadiri bersama ayahnya.

Melakukan apa?
Pemakaman harus memberi hormat kepada orang yang meninggal, Koko.
Kau membiarkan anak kecil ke pemakaman mengenakan topi sihir?
Itu adalah pemakaman, bukan pesta kostum.
Apa bedanya? Itu adalah penjualan yang hebat. Aku menghasilkan uang. Lihat, ini.

Hanya karena kau menghasilkan uang dari itu tidak menjadi.
hanya karena kau membuatnya lebih murah
Yang cerdas, Koko.
Kau harus memikirkan tindakanmu.
Apa yang akan kau lakukan jika ayahnya datang kemari dan menuntut uangnya untuk kembali?
Kurasa itu tidak adil.
Jika ayah Ben meminta uangnya kembali, kita harus mengatakan tidak kepadanya.
Kesepakatan adalah kesepakatan.
Apa yang Ben lakukan dengan topi itu adalah penampilannya sekarang.
Aku pikir ayah akan senang bahwa aku telah menyingkirkan topi bodoh itu.
Koko berjalan keluar dari toko dengan marah.
Dia tidak bisa mengerti mengapa ayahnya tidak bahagia.
Dia memang mendapat untung besar.
Di sisi lain, ayah Koko semakin khawatir tentang Koko.
Entah bagaimana, dia ingin Koko mengerti bahwa seseorang harus memikirkan konsekuensi dari tindakan mereka.
Malam itu, ketika ayah Koko melihat bintang jatuh.
Dia menutup matanya dan berharap untuk kesejahteraan putranya.
Dia ingin putranya berpikir sebelum bertindak.
Bintang itu mendengar keinginannya.
Malam itu, Koko bermimpi.
Hari.
Hah? Di mana aku? Kau siapa?
Aku adalah peri dan aku di sini untuk memberimu hadiah.
Hadiah? Apakah karena penjualanku yang kubuat hari ini di toko? Aku tahu itu.
Baiklah, ini. Ini adalah topi ajaib.
Setiap kali kau memakainya dan melepasnya.
Kau akan menemukan koin emas di dalamnya.
Tapi ingatlah, Koko.
Kalau kau menggunakan topi ini lebih dari tiga kali.
Maka sebagai imbalan untuk setiap koin, kau akan kehilangan satu inci dari tinggi badanmu.
Hmm, jadi aku akan semakin pendek setiap kali mendapatkan koin emas.
Baiklah, aku akan mengingat itu.
Gunakan dengan bijak ya, Koko.
baiklah aku akan mengingat itu

selamat pagi koko
Kuharap tidurmu nyenyak.
Oh ya, tidurku nyenyak.
Hmm, sepertinya kau tidak marah lagi pada ayah. Itu bagus.
Oh, maksudku, iya, baik, aku baik-baik saja. Terima kasih.
Hehehe.
Ayah seharusnya tidak mengingatkanmu.
Ayah berteriak kepadaku ketika itu bahkan bukan salahku.
Koko, aku harap kau mengerti suatu hari nanti bahwa apa pun yang ayah lakukan atau katakan adalah untuk kebaikanmu sendiri.
Ah, ya baiklah.
Ibumu dan ayah akan keluar kota. Kami akan kembali pada malam hari. Jaga dirimu, ya.
koko seharusnya tidak mengingatkanmu
Tapi kau.
koko seharusnya tidak mengingatkanmu
Api.
Mereka tidak mengerti betapa pentingnya mengambil sebuah peluang.
Satu-satunya fokusku adalah mendapatkan uang dari topi ini.
Tunggu, topi ajaibku, di mana topi ajaibku?
Koko turun dari tempat tidurnya dan melihat sekeliling.
Tiba-tiba dia melihat sesuatu di bawah bantalnya.
Dengan bersemangat Koko meletakkannya di kepalanya.
Lalu melepasnya. Topi itu memiliki koin emas di dalamnya. Koko sangat senang. Sekarang.
Aku akan kaya raya, kaya raya. Hahaha, biarkan aku melakukan ini lagi. Dia buru-buru meletakkannya.
Di atas kepalanya lagi, lalu melepasnya. Itu dia, koin emas yang lainnya. Koko ingat betul apa yang.
Dikatakan peri kepadanya. Kalau kau menggunakan topi ini lebih dari tiga kali, maka sebagai imbalan.
Untuk setiap koin, kau akan kehilangan satu inci dari tinggi badanmu. Ini sudah cukup untuk.
Seminggu kurasa. Aku akan menggunakannya sekali lagi ketika ibu dan ayah kembali ke rumah. Mereka.
Akan sangat senang. Koko dengan hati-hati menyimpan topinya di lemari dan melanjutkan kegiatan.
Sehari-harinya. Dia merasa sangat bahagia, tetapi dia terus-menerus berpikir tentang topi.
Di lemarinya. Tidak peduli apa yang dilakukan, dia tidak bisa melupakannya. Aku benar-benar harus potong.
Rambut, tapi aku tidak punya uang. Apa?
Yang harus aku lakukan sekarang? Ya, aku bisa menggunakan topi, tapi.
Kemudian aku ingin menunggu ayah dan ibu. Mereka akan senang melihat betapa beruntungnya.
Putra mereka. Tapi tunggu, aku bukan anak-anak yang menunjukkan trik sulap, ya kan? Mengapa aku tidak
Tunjukkan saja uangnya kepada mereka. Ya, aku akan menggunakan topi ini sekali lagi dan menunjukkan.
Kepada mereka tiga koin emas. Koko melakukan apa yang dia mau. Dia sangat senang karena sekarang.
Memiliki tiga koin emas di tangannya, tapi Hanya tiga koin emas saja tidak cukup. Dan jika kau
Memikirkannya, aku lebih tinggi dari semua temanku. Mungkin kehilangan satu inci tidak akan terlalu.
Menyakitkan. Dan itulah yang terjadi. Koko menemukan koin lainnya dan sebagai gantinya kehilangan satu.
Inci dari tinggi badannya. Lihat, ini baik-baik saja. Tidak akan ada yang tahu bahwa aku kehilangan satu.
Inci. Ya, 1, 2, 3, dan 4. Aku tidak senang dengan ini. Aku terlihat konyol untuk menyerahkan.
Hanya 4 koin kepada orang tuaku. Jika aku kehilangan tinggi badanku, aku harus dapat banyak.
Uang dari hal itu. Aku juga masih sangat muda. Aku punya banyak waktu untuk menambah.
Tinggi badanku. Aku harus dapat banyak uang dari hal ini. Tanpa memikirkan hasilnya, Koko.
Melanjutkan mengambil koin emas dari topinya. Dan tidak lama kemudian ada tumpukan emas di lantai.
Wuhu, lihat itu. Sekarang ini adalah kesepakatan yang cerdas. Aku akan tumbuh tinggi lagi dalam.
Beberapa bulan dan masih menjadi kaya raya.
Sekarang aku bisa dengan tenang kembali tidur. Tapi Koko belum menyadari satu hal.
Oh tidak. Butuh waktu bertahun-tahun untuk Koko menjadi tinggi, dan dia menjadi pendek.
Dalam hitungan menit. Tunggu, yang berarti aku akan tumbuh tinggi lagi dalam beberapa tahun.
Oh tidak, oh tidak, apa yang akan kulakukan? Bagaimana cara mendapatkan tinggi badanku?
Mengambil kue dan bahkan aku tidak bisa pergi ke toko. Tidak.
Koko dengan cepat mengambil topinya dari lemari lagi dan mengguncangkannya dengan keras.
Dia takut untuk meletakkannya di kepalanya, sehingga dia mengambil koin emas yang tergeletak.
Di lantai dan mencoba memasukkannya kembali ke topi. Ambillah, ambil kembali semua uangmu, ambil emasmu.

kami semua uangmu ambil akhmet duit dantengah bukan terserah ketika nonton jangan ilahoi bands bukan dapat mereka

Kau mendorong koin dengan sangat keras sehingga topinya robek. Tidak, apa yang harus aku lakukan?
Setelah menangis selama beberapa menit, Koko tertidur dan dia bermimpi lagi. Koko, di mana kau?
Aku di sini, lihat ke bawah. Oh, ya ampun, apa yang telah kau lakukan? Aku bilang padamu untuk tidak.
Menggunakan. Aku tahu, tapi aku hanya ingin membuat kesepakatan yang cerdas. Aku pikir kehilangan.
satu inci tinggi yang terlalu besar aku tidak mau mencoba untuk mencoba untuk mencoba untuk mencoba
Emas adalah cara termudah untuk kaya raya. Koko membuat kesepakatan.
Yang cerdas tidak selalu berarti memilih cara yang mudah. Kau harus berpikir sebelum bertindak. Kau.
Harus memikirkan hasil dari tindakanmu. Katakan padaku, apakah itu terlihat seperti hal yang cerdas?
Untukmu sekarang? Tidak, tidak sama sekali. Rasanya ceroboh dan bodoh bagiku untuk mempertaruhkan.
Tinggiku. Tepat sekali.
Hal ini, kau pasti akan memilih jalan yang benar. Aku tahu, aku menyadari kesalahanku. Sekarang.
Dan tinggi badanmu akan kembali seperti semula. Tidak ada yang berubah.
Kembali dan buat aku seperti semula. Tidak ada yang harus berubah. Kami memiliki toko dan aku.
Masih sekolah. Aku akan mendapatkan emasku sendiri dan aku tahu orang tuaku akan bahagia. Itu adalah.
Pilihan yang bagus, Koko. Ini dia. Ketika Koko bangun, dia mendapati dirinya di lantai. Ketika dia
Berdiri, dia menyadari bahwa dia kembali dalam tubuh lamanya yang tinggi. Saat itu, bel pintu.
Berdering. Dia berlari untuk membukanya. Ih, ayah. Oh, berapa lama kita pergi? Maafkan aku, ayah. Aku mengerti.
Sekarang, ayah benar. Hanya karena kedengarannya mudah, bukan berarti ini kesepakatan yang cerdas.
Aku akan selalu memikirkan efek dari.
Makanku. Oh, kau menyadarinya sendiri? Mungkin aku harus meninggalkanmu lebih sering sekarang. Tidak, jangan.
Koko memegang erat-erat ayahnya dan berjanji untuk tidak pernah bertindak tanpa memikirkan hasilnya.